Bawa Mang Samin ke sini?
Ini rumah EM.
Peraturannya peraturan emak.
Samin nggak boleh nginjek kakinya di rumah ini.
Iya doi, nggak boleh.
Pokoknya jangan percaya sama foto-foto yang dikirim sama si Aceng.
Itu editan, fitnah.
Editan apaan, Kang Dadang?
Kreditan tuh kalau kita beli dompet bayarnya per bulan.
Itu mah kredit, Kang Dadang.
Gajahnya.
Mana aja? Kasih batu, Kang. Siapa tahu di sana.
Banyak yang beli.
Parabot Mang Ocat laris.
Saya jalan dulu.
Takjil takjil buat berbuka puasa.
Konspirasi global ini sudah seperti penyakit kanker.
Menggerogoti kita dari segala arah.
Kita tidak boleh menyerah.
Kita harus terus melawan.
Hingga pada akhirnya.
Semua orang akan tersadar.
Kita bertiga inilah yang benar.
Apa yang ada di kepalanya Aming?
Setiap hari bawaannya curiga terus.
Mari, Kang Aceng.
tepuk tangannya sob
Kamu tahu tidak?
Orang yang tidur di musola.
Yang semalam tidak sahur.
Yang buka puasanya dikasih Entin.
Salim itu bapaknya EM.
Em itu istrinya kamu.
Itu artinya Samin juga mertua kamu.
Saya belum selesai.
Membiarkan mertua kamu tidur.
Di lantai teras musola.
Sementara kamu tidur di kasur.
Dengan selimut yang tebal.
Dikasih tahu diam saja.
Tadi saya ngomong Pak Ustadz teh marah.
Saya sendiri teh belum mengenal sama Mang Samin.
Kamu kenal atau tidak, tidak ada bedanya.
Ketika kamu mendengar kamu punya keluarga.
Kamu harus memperlakukannya sebagai keluarga.
Saudara itu harus tinggal bersama saudaranya.
Itu yang membuat kita kuat.
Mertua itu artinya orang tua.
Kamu urus Sami.
Sok cari sana dia.
Lebih bener dari kemarin.
Gak ada orang yang cukur rambut.
Mang Oding mestinya kelilingnya keluar Ciraos.
Biar dapat pelanggan baru.
Mang Ocat aja sekarang mah dagangnya di luar Ciraos.
Bentar lagi istrinya pada pulang.
Bawa banyak uang.
Pada belanja Lebaran.
Kamu mah enak, Jang.
Istri kamu kamu kirim keluar.
Siapa yang mau sama tukang sampah?
Nggak punya uang buat berangkatin istri ke luar negeri.
Iya, Pak Irfan, terima kasih.
Nanti akan saya sampaikan ke Eyang Gledek.
Besok Joyce datangin.
Kita dapat uang lagi.
Jangan asik-asik aja, Nin.
Belajar lagi yang benar.
Lebaran kali ini teh.
Kita dapat THR banyak.
Aduh, jangan ngegaruk ah.
Bawa Mang Samin ke sini?
Ini rumah EM.
Peraturannya peraturan emak.
Samin nggak boleh nginjek kakinya di rumah ini.
Iya Pak, makasih.
Gimana? Rumahnya sudah cocok?
Udah, saya udah lihat, Pak.
Saya cocok, harganya juga nggak terlalu mahal.
Tapi ya semuanya terserah sama Pak Mustaqim.
Menurut saya sih lebih baik Bapak lihat dulu rumahnya.
Nggak usah, Bu Yoyo.
Kalau menurut dia sudah cocok, saya ikut aja.
Nanti biar saya telepon yang pemiliknya.
Makasih Bapak udah percaya sama saya.
Yoyo memang sudah punya kemampuan untuk itu.
Jadi Bu Yoyo berhak mendapatkan ini.